Regional 7, hanya Provinsi Bengkulu yang belum melakukan pengusulan NIP sama sekali, masih nol.
DPRD bisa mendesak pemerintah Provinsi Bengkulu untuk segera melakukan pengusulan NIP kami yang lulus tahun 2023.
Itu untuk di provinsi lain SK-nya, NIP-nya udah ada yang keluar?
Seperti itu, karena kita ini seluruh Indonesia di deadline itu tanggal 27 Februari.
Nah, per 1 Maret kemarin di website Menpan RB itu yang kosong cuma Bengkulu. Kan lucu.